Saudara, polisi menetapkan SNF atau ibu korban sebagai tersangka kasus pembunuhan terhadap anak kandungnya yang masih berusia 5 tahun di Bekasi, Jawa Barat.
Penetapan ibu korban sebagai tersangka dilakukan polisi setelah melakukan gelar perkara hari ini, Saudara.
Tim penyidik Satreskrim Polres Metro Bekasi Kota saat ini telah memeriksa 5 saksi.
Di antaranya, saudara, ayah korban, kerabat, dan juga petugas keamanan.
Penyidik kini juga tengah memeriksa suami tersangka atau ayah korban.
Saat ini, saudara, polisi masih mendalami motif pembunuhan dan kondisi kejiwaan dari tersangka.
Itu saudari SNF atau ibu dari korban itu telah ditetapkan sebagai tersangka.
Ya, berdasarkan bukti yang cukup yang ditemukan oleh penyidik.
Pasal yang diterapkan oleh penyidik adalah kekerasan terhadap anak yang mengakibatkan meninggal dunia.
Kemudian dilapis juga dengan pembunuhan.
Hasil pemeriksaan psikologi sementara, saudara, tersangka atau ibu korban mengalami gangguan halusinasi dan terindikasi gejala skizofrenia.
Sehingga menyulitkan polisi untuk menggali motif pembunuhan oleh tersangka.
Tersangka pun mengakui jika terdapat tanda-tanda keanehan dari sang istri sejak 2 bulan terakhir seperti sering berhalusinasi.
Atas hasil ini, saudara, tim psikologi merekomendasikan agar tersangka dilakukan pemeriksaan psikiater.
Ada pelaku terindikasi gejala skizofrenia yang nampak dialami oleh si pelaku.
Yaitu gangguan emosi, delusi, halusinasi, pikiran terorganisir, dan gangguan.
Persepsi. Nah, ini yang hasil dari pemeriksaan psikologi tim psikolog dari DP3A Kota Bekasi.
Informasi terbaru terkait dengan penanganan kasus pembunuhan anak berusia 5 tahun oleh ibu kandung di Bekasi, Jawa Barat.
Kita tanyakan langsung dengan Kasat Reskrim Polres Metro Bekasi Kota, AKBP Muhammad Firdaus yang telah bergabung bersama kami di Kompas Malam.
Ya, terima kasih Mas. Perkembangan hingga sampai saat ini.
Dan hari ini ya, hari Jumat, tim penyidik telah melakukan gelar perkara, yaitu terhadap pelaku ditetapkan sebagai tersangka.
Gelar perkara dilaksanakan pada hari ini, hari Jumat, sekira pukul 10 pagi.
Selanjutnya juga hari ini juga sudah dilakukan pemeriksaan terhadap.
Jadi ada perilaku-perilaku aneh yang dilakukan oleh istrinya ini, salah satunya itu pada hari Rabu.
Istrinya ini dan bersama dua anaknya pergi ke bandara.
Nah, kemudian dari bandara diketahui oleh suaminya melalui security bandara bahwasannya dia mau pergi ke luar negeri tapi tanpa paspor dan tiket.
Namun pihak dari keamanan bandara langsung menghubungi suaminya, memberitahukan bahwasannya istrinya dan anak.
Nah, dari informasi tersebut suaminya kaget karena tidak ada pemberitahuan terlebih dahulu kepada suaminya.
Nah, setelah itu dia difasilitasi kembali ke Bekasi, tidur di salah satu hotel.
Kemudian jam 11 check in di hotel.
Pada saat itu sempat suami melakukan video call dengan istrinya.
Pukul 3 pagi ini udah masuk hari Kamis.
Dia meminta bantu petugas yang ada di luar hotel.
Dan dua anaknya berjalan kaki menuju ke rumahnya.
Nah, ketika saat itu dihubungi oleh suaminya.
Si istri dan dua anaknya ini tidak bisa berkomunikasi.
Nah, ketika jam 10 pagi.
Pelaku mengutus saksi Na.
Yang mana pada saat itu saksi NAA.
Awalnya tidak diizinkan masuk.
Dalam kondisi meninggal dunia ini ya.
Yang mana hasil dari pemeriksaan psikologis pelaku.
Pelaku terindikasi gejala frizokenia.
Yang mana ada terdapat delusi dan halusinasi.
Ya, disarankan oleh tim psikolog LP3A untuk dilakukannya treatment ke psikiatri.
Nah, ini untuk mengetahui motif dari si pelaku melakukan.
Memang ini keterangannya kan masih berhalusinasi ya.
Ketika sadar, kami bertanya mengapa Anda melakukan.
Itu karena ada bisikan gaib.
Oke, saat ini memang kondisi pelaku mengalami gejala skizofrenia.
Kita nantikan seperti apa update dari penyidikan kasus ini.
Terima kasih kepada Kasat Reskrim Polres Metro Bekasi Kota.
AKBP Muhammad Firdaus yang telah bergabung bersama kami di Kompas Malam.